Salah seorang warga Depok yang datang ke lokasi berniat mengantar suaminya untuk berobat.
Jangan lupa mempersiapkan diri dengan baik ya.